Memasuki tatanan normal baru.
Pemerintah Kabupaten Bojonegoro, Jawa Timur.
Memberikan izin bagi masyarakat.
Untuk menggelar pesta hajatan.
Namun pelaksanaan harus tetap menerapkan.
Protokol kesehatan COVID-19.
Dan jika terdapat pelanggaran,
Maka acara hajatan akan langsung dibubarkan.
Pertama kali sejak pandemi COVID-19.
Melanda tanah air.
Pesta hajatan digelar di wilayah.
Meski baru simulasi, pesta pernikahan ini.
Menjadi bukti bahwa pemerintah daerah.
Memberikan izin kepada masyarakat.
Untuk menggelar pesta.
Namun, pelaksanaannya harus
Terus menerapkan protokol kesehatan COVID-19.
Di antaranya dengan menggunakan
Masker dan mencuci tangan.
Membatasi jumlah tamu undangan.
Dan izin serta aturan ini pun.
Berlaku pada semua jenis hajatan.
Masyarakat, baik pesta pernikahan,
Hitanan, hingga kegiatan tradisi.
Jadi maksud tujuan.
Dan harapan kami adalah.
Dengan diselenggarakannya acara ini,
Masyarakat Bojonegoro khususnya.
Tidak takut atau tidak was-was.
Untuk menyelenggarakan acara pernikahan ini.
Jadi protokol kesehatan.
Untuk pencegahan atau memutus.
Mata rantai dari COVID-19.
Kita jalankan juga sesuai dengan anjuran.
Dari Kementerian Agama.
Kami persilakan pada masyarakat.
Terutama yang ingin.
Mengadakan resepsi di
Saya persilakan, tapi tetap harus.
Mengikuti protap kesehatan.